Pada tingkat kepercayaan publik yang sempat menjadi salah satu peringkat tertinggi untuk APH.
Dalam sebulan ia mampu mengantongi untung hingga 20 juta rupiah.
Adalah masuk ke dalam hutan adat yang memiliki luas sekitar 80 hektar.
Tapi pengalaman lu sendiri yang tas kecepit tuh gimana, Has?
Di Kalsel tuh cuman ada.
Hal ini dilakukan seiring dimulainya pekerjaan penambahan pasokan listrik untuk Pulau Madura.
Kalau di platform media sosial kan.
Ciri khas batik Kauman lebih menampilkan motif batik klasik.
Karena beras nih Mas, ini kemarin sudah saya cek juga gitu kan.
Berada di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Kurang lebih saya baca. Kemudian juga.
Inilah suasana bengkel sepeda motor dan sepeda ontel di rumah Hartanto di Jalan Jenderal Sudirman, Kota Salatiga.
Habis itu membasahi si bukit karst, turun ke bawah.
Tapi kalau dikatakan minggu ini bisa mencapai 7.000, nampaknya masih belum kuat ya sentimennya.
Itu bisa kita turunkan, bahkan kita buat flat supaya tidak ada sumber-sumber kebingungan, sumber-sumber hengki-pengki, sumber-sumber macam-macam lah.
Oke, walaupun belum tentu dipakai atau tidak begitu ya.
Pedagang juga sedang menikmati.
Sehingga keliru jika ada yang menyebutkan ketika pra peradilan ini dikabulkan.
Nah, dari situ baru kita bicara apa?
Epidemiolog Universitas Indonesia Pandu Riono mengatakan,
Tahun dan 15 Perdana Menteri Inggris. Sang Ratu jadi jembatan antara masa lalu kolonialisme Inggris dan masa depan globalisasi yang berbeda dari ketika ia pertama memegang tahta.
Mereka akan dapat menghentikan peningkatan jumlah kasus dengue fever setiap tahunnya.
Dari kecil. Jadi kalau orang-orang yang deket baru tahu, tapi ya karena orang-orang sering manggil Wijin ya orang jadi tahu.
Kan akhirnya Mas kan pindah ke Jogja ke UGM ya?
Dan mendukung ekonomi warga setempat dalam mengelola wisata.
Berpengalaman sebagai fotografer selama 20 tahun membuatnya mengerti pentingnya momen dan kenangan bagi seseorang termasuk saat liburan.
Mungkin ini kali udah kelamaan di Tangerang.
Yang di Natuna adalah untuk siaga tempur.
Melihat hal tersebut, Renata pun bertekad untuk dapat memberikan hasil yang terbaik di SEA Games Kamboja nanti.
Wah, ini ada kesempatan bagus nih untuk mulai invest gitu ya.
Itu nggak akan bisa diproses.
Dengan rasa otentik lokal, pemilik kedai juga ingin meningkatkan jumlah konsumen ikan di Indonesia yang merupakan salah satu negara perairan terbesar di dunia.
Di tentara itu kalau sudah diberhentikan itu levelnya memang downgrade betul.
Kalau persoalan terkait dengan bantuan sosial.
Menjadi salah satu jalur utama arus mudik Lebaran 2019.
Yang disusun menumpuk secara berlapis lapis.
Seorang ketua BUMDes Bambe Sejahtera Bersama di Kabupaten Gresik.
Penyebaran bakteri ini yang utama melalui droplet.
Di aku bilang sih banyak negara ya.
Cuman 10 aja kan kita.
Dilanjut dari Ibu Menteri Sosial.
Pak Bas untuk Asian Games.
Kalau mau nyari pemain itu pintar banget.
Tapi kok aneh bentuknya ya?
Jadi seolah-olah agamaku ya yang terbaik.
Perempuan dengan dua anak, di mana desa itu sedang banyak masalah, punya masalah keuangan juga keluarga ini.
Bahkan kalau bisa keluar negeri sih.
Di Komplek Perumahan Polri Duren 3 nomor 46 RT 05 RW 01 Kelurahan Duren 3 Kecamatan Pancoran, Jakarta Selatan.
Karena sudah diterima oleh presiden dan ini ya harus bisa dijalankan oleh kita.
Bahwa dalam triathlon tak melulu hanya soal program latihan.
Sehingga kemudian ada konten-konten yang mesti dibuat.
Setelah terlapisi kemudian ditaburi tepung roti.
Kebijakan ini baru berlaku untuk pengguna kereta rel listrik Commuter Line pada hari Senin,
Kue yang satu ini berbahan dasar tepung ketan beras dan gula merah.
Jadi kalau gue, prediksi gue.
Dan ini udah terjadi dalam 1-2 tahun terakhir ini ya sebenarnya.
Untuk menjalani aktivitas selama seharian.
Year olds. They see themselves as Australian.
Ya tapi lah boleh lah ini kalau misalnya tim-tim Srikandi mungkin yang bisa ngambil nih 2 tahun 3 tahun lagi ya Chen ya.
Direktur saya aja udah 76 masih aktif begitu ya.
Silat di Minangkabau itu identik.
Maksud saya studi klinisnya apakah sudah ada?
Apa emang lu udah ada obrolan ke papa mama lu?
Namanya masing-masing kepercayaan, saya yakinlah dalam apa namanya keyakinan saya pasti.
sedangkan untuk dendeng ikan dijual rp dua ratus per kilogram
Oh, ini bening. Oke. Nah, kalau masih ada isinya Dibuang ya, jangan diminum. harus dibuang dulu. Botol plastik sebelumnya harus
Dan juga tidak hanya belanja dan melihat-lihat batik,
Tapi kalau memang sangat khawatir ataupun tidak terlalu mengerti.
Apakah memang saham-saham perbankan menarik untuk dilirik?
Kayaknya yang Serius nih latihan.
Itu bisa jadi merupakan bagian dari gangguan mental ya.
Ya mungkin yang paling tua di situ saya sama Pak Rosan kali gitu kan.
Bagaimana kemudian upaya dari pemerintah daerah?
Dan hebatnya lagi, dia pulang paling telat.
Dengan pagu Rp28.709.816.300.000.
Kemudian ditransfer kembali kepada pelaku ini untuk mendapatkan komisi 10%.
Pasangan suami istri nekat selfie di bibir karang.
Gue penasaran sebenarnya ini dari dulu, dari zamannya NBL.
Belanja di platform e-commerce karena seluruh dana dan lainnya itu menjadi tanggung jawab platform jika memang sellernya itu seller nakal ibaratnya.
Jadi bukan kebutuhan tersier.
Dikatakan dengan Ustadz Felix Siauw.
Mulai dari menggambar pola hingga mewarnai.
Kalau lihat di Jakarta masih juga tinggi, kita akan lihat komoditas lainnya.
Dan itu saya rasa jadi salah satu alasan kenapa sih TikTok ingin ataupun memilih untuk bergabung dengan grup GoTo.
Terutama dalam bentuk belanja investasi ya.
Itu berarti sma lu pas itu di mana?
Jadi sekarang papa lagi Surabaya gitu.
Bahwa kesatria laut adalah merupakan pengawal samudera.
Terus gue SMA 2 juga jurusannya jurusan bahasa, kelas bahasa.
Platform ini juga dibangun untuk memudahkan fotografer mendapatkan pekerjaan.
Persen ini di atas rata rata nasional.
Mobil-mobil tahun 90-an, tahun 2000-an awal.
Bisa juga dibawa ke klinik atau ke rumah sakit khusus hewan.
Warung yang sudah berdiri sejak 28 tahun lalu ini menjadi rujukan untuk menikmati kuliner Malang.
Yang pertama itu memang aktivitas masyarakat.
Oke, dari tempat Anda melaporkan saat ini,
Yang ketiga adalah motif eksistensi.
Diskonnya sendiri ini sampai 80%.
Nah, untuk diskon barang apa saja sih yang diberikan kepada barang-barang tersebut itu beragam. Memang diskonnya mulai dari elektronik, ada otomotif, dan juga kuliner seperti itu, Ustazah.
Tidak banggakan, yang saya justru prihatin.
Juga dia bisa nulis untuk soal itu gitu ya.
Nah, itu menstimulasi orang untuk reduce stress lebih baik lagi.
Hal ini untuk mempercepat proses dan membantu efisiensi pekerjaan.
Automatically dia jadi oposisi kan.
Presiden Joko Widodo memperkenalkan jurus baru penanganan pandemi COVID-19.
Anies menegaskan pentingnya proses daripada hasil akhir.
Pentingnya proses recovery setelah olahraga.
Lu, Bonville, Dandi, siapa lagi tuh angkatan lu tuh?
Ya, sebenarnya ini menarik bahwa pekan lalu ada gubernur Fed ya.
Untuk menangani para pasien positif COVID-19, Pak?
Dibandingkan sekunder dan primer.
Lu seberapa besar sih peran kakak lu itu dalam karir?
Yangko yang menjadi produk kuliner akulturasi dari Tiongkok ini.
Masih mau nyetir mobil tapi yang sedikit menantang? Perhatian kami langsung tertuju.
Ya, termasuk itu harus ada konfirmasi.
Hampir tidak bisa membayangkan recovery ekonomi.
Yang biasanya April mungkin sudah ada yang giling ya.
Mereka harus secara kerap melakukan pemeriksaan.
Persoalan pilihan kata-kata itu dalam antropologi.
Santap. Saya pikir tuh pepayanya cuma sekadar buat numpang lewat atau numpang wangi aja, tapi enggak. Ini pepaya.
Dan untuk mengetahui rangkaian acara dari Hari Armada 2022.
Apalagi kalau kita ngomong misalnya secara internasional kita tahu ada apa Corruption Perception Index gitu.
Anda akan mendapatkan satu porsi ikan lele.
Produk kerajinan kerang yang paling murah adalah gantungan kunci.
Komnas HAM juga melakukan pendalaman.
Ini tetap porsinya tetap.
Beliau sangat tegas, itu adalah urusan partai politik.
Meski tumor jinak pada payudara memiliki kemungkinan kecil untuk menjadi kanker.
Saya pikir Indonesia juga layak disandingkan dengan negara-negara lain.
Because if you can roll it very good, you can put it in your mouth.
dengan adanya pengerukan dan lain sebagainya ini selama ini kerugian akibat banjir ini bukan saja kerugian ekologi
Penggunaan gas alam dapat didorong untuk menjaga kedaulatan energi nasional.
Dilakukan, saat itu tidak terlalu banyak yang setuju.
Setuju ya. Berarti setuju tuh tadi statement pertama ya.
Satu, selalu menjaga prokes kesehatan.
Orang tua atau orang tua pengganti juga harus memperhatikan kelangsungan hidup dan kepentingan perkembangan anak.
Jadi kita tetap sesuai route yang kita bangun saat ini ya.
Peraturan-peraturan yang terlalu menghambat itu akan di streamline gitu ya.
Maksudnya kalau main jadi keeper tuh kayak nggak ada ininya gitu.
Yang menandakan kalau kita itu ancaman buat seluruh koloni.
Ia pun meminta masyarakat untuk tetap menjaga gaya hidup sehat.
Akan dikurangi seperti itu.
Sejak tahun 2021, tercatat hanya 28 kasus infeksi pada manusia.
Yang memang pemeriksaan swabnya itu akan ditanggung pemerintah.
Karena ekspor kita salah satu yang kita tuju adalah di Tiongkok sendiri.
Per warga kita urus mulai dari pengurusan sertifikatnya.
Ya ini ada fun fact-nya nih. Kemarin kan waktu itu kan gue ngontak Vanessa untuk ngobrol-ngobrol tuh. Nah, terus
Hingga saat ini tercatat beberapa PSE asing seperti Google, Twitter hingga Facebook belum mendaftar di Indonesia.
Temuan kasus, deteksi kasus, sayangnya surveinya cuma antibody.
Nah, ini lu abis dari Loren, lu mutusin masuk UPH juga ya, termasuk salah satu.
Ini kalau ditambah es, makin mantap lagi.
Mendengarkan Indonesia Raya dulu.
Pulang dari apa dari mana itu Inaba gitu kan.
Sehingga masyarakat bisa mencoba langsung kereta cepat Jakarta Bandung.
Dan pasar mengharapkan People Bank of China melakukan kebijakan yang lebih banyak lagi gitu ya.
Ada yang tumbuh sekitar 2 meter saja.
Atau Minggu 18 September waktu Indonesia.
Jadi yang ada simptom kemudian mesti dipisahkan ke rumah sakit.
Namun, jalur ini tetap menyimpan cerita dan nostalgia bagi siapa saja yang melintasinya.
Saya juga sudah mulai untuk persiapan pemilu tahun 2029 ya.
Termasuk menolak keterlibatan tim Israel dalam Piala Dunia U.
Nah, nanti harapannya juga Bharada E juga tetap berkomitmen untuk mengungkap kejahatan ini.
Dia ngomong katanya, kalau lu ke DBL, lu tuh di situ sikut sikutan.
Ada yang instrumennya jangka panjang, memberikan pertumbuhan jangka panjang ya.
Terkait dengan kehormatan yang akan diberikan pada hari ini.
Itu bisa ditata gitu.
Untuk itu, hal pertama yang harus dilakukan saat berbuka puasa.
Tidak lagi mikirin harus nyari pendapatan yang lain apa. Beneran gratis ya.
Tapi bagi Mbak Indira sendiri.
Gitu kan. Iya benar. Iya kan. Jadi kayak ya masa gue pertaruhkan ke yang tidak jelas gitu.
Tahap selanjutnya adalah menyaring serbuk pohon aren.
Mungkin anaknya kecenderungan terkena sakit jantung itu lebih besar.
Saya Gancar, Made Andreas, Surabaya, Jawa Timur.
Harinya sih nggak nentu, ada kadang dua.
Lu ada rutinnya gak sih latihan sama Haivan? Maksudnya sebulan sekali kah?
250 ribu bukan rupiah.
Yang mana? Yang ini, Kodrat.
Para penggemar juga mengkreasikan kemasan dengan berbagai cara yang unik.
Dan untuk kendaraan roda 4 itu sebanyak Rp500.000.
Atau anak anaknya orang tua siswa.
UKM ini berdiri sejak tahun 1948 dan masih bertahan hingga kini.
Di Jakarta ada sejumlah kafe tematik berkonsep unik yang terinspirasi dari kartun, film, hingga game.
Kirap Buigi diselenggarakan setiap tahun oleh umat Tionghoa Kudus menjelang perayaan Tahun Baru Imlek.
Agar bisa terhubung dengan bantuan-bantuan yang profesional.
Tapi ini dimaksudkan untuk menggerakkan ekonomi.
Sudah bersama kita bergabung melalui sambungan Zoom.
Terus cepetan kuliah lulus secepat cepatnya.
Nggak segampang ketika kita bikin Maung waktu itu.
Ghea Klarissa, Agaripa, Surabaya, Jawa Timur.
Jadi pelan-pelan properti ini kelihatannya akan jalan gitu ya.
TNI untuk melaksanakan fungsinya harus dalam keadaan siap tempur setiap saat.
Di Jawa Timur, keunikan paling menonjol dari kain batik klasik adalah dari cara menggambarnya.
Guru Besar Politik dan Keamanan Universitas Padjadjaran Muradi.
Nggak latihan ya, lagi off tuh boleh. Tapi kalau misalnya lagi ada latihan sih, kayaknya mereka juga mikir-mikir juga mau balik karena kan kasihan juga bolak-balik terus. Ya lebih baik di mes lah.
Orang banyak awal dari masalah kesehatan jiwa itu ada kesulitan tidur.
Terkadang lewat dingin tubuhnya, kehadiran jiwanya masih hangat terasa.
Ya, selamat pagi Rizky. Hari ini bisa dikatakan sudah 3 hari lagi kesiapan dari MGPA selaku pengelola sirkuit Mandalika untuk menuntaskan seluruh pekerjaannya.
Aku tuh pengennya tuh pengen banget masuk Universitas Gajah Mada dulu.
Target omset dari industri kreatif SMKN di Jawa Barat mencapai 9,1 miliar rupiah.
Anak-anak sekolah ini mengaku tidak punya pilihan.
Lalu kemampuan lagi untuk mengetahui
Masyarakat sudah terbiasa, sudah tahu kapan mereka harus memakai masker.
Artinya jangan sampai ada negara yang terlalu berlimpah airnya.
Tapi memang ada sumber-sumber penerimaan ad hoc.
Biasanya berwarna putih, kuning, atau merah.
Nah, mungkin Profesor bisa lebih meyakinkan lagi masyarakat terkait dengan kegambangan masyarakat.
Sementara banyak TPA lain kekurangan anggaran.
Menurut Permendikbudristek nomor 46 tahun 2012,
Ini nanti diserahkan sepenuhnya kepada perusahaan atau bagaimana?
Sal, kamu mau kuliah di mana?
Tapi yang terpenting adalah masalah efektivitasnya gitu.
Ataupun yang sedang ditayangkan.
Pada orang dewasa, gejala penyakit ini biasanya tidak begitu berat.
Saat ini ban tanpa udara buatan dosen Poltekad merupakan generasi kedua.
Si Promise ngajak buat main fun game sama SM sebelum COVID.
Itu di bawah telapak kaki isinya air gitu kan. Oh, ini. Pakai jarum. Apa namanya? Kapalan, kapalan. Kapalan. Jadi ditusuk.
Semuanya biar bisa nikmatin.
Oh iya, omset usaha laundry yang mencapai ratusan juta rupiah per bulan memang bikin ngiler.
Setelah menyatu, adonan bolu pisang lalu dimasukkan ke dalam loyang dan ditimbang.
Bagi warga pembuat batu gamping tradisional.
Seru ya anak-anak belajar hal baru.
Kali ini PPKM tetap digunakan, namun ditambahkan dengan kata mikro.
Yaitu kayak Transjakarta misalnya.
Jadi waktu yang tepat bagi kelompok wayang orang Ngesti Pandowo di Semarang.
Soalnya banyak mentornya sama mentor gitu loh.
Iya, lebih prefer yang, tapi kan enggak, tapi kan itu dibilang, aku bilang yang S2 aku tuh enggak ada yang di universitas yang.
Ya, ini pertanyaan yang sering banget ditanya sama klien aku juga.
Serangan ya antara ketiga poros begitu, saling serang, saling kritik, dan itu sudah menunjukkan kepada kualitas.
Meski dianggap makanan rakyat dengan harga murah meriah, tapi jangan salah.
Pertama lahir di Bunda, Bunda Menteng.
Cara membayar zakat fitrah sebenarnya cukup mudah.
Nah, ini musim kemarau yang paling banyak itu burung.
Ciri khas batik Hasan ketika itu adalah motif geometris antara titik, garis, dan kotak.
Baik, kita harapkan memang penanganan dari banjirop segera diatasi dengan baik dan juga korban dapat tertangani juga di sana.
Ya, big size masuk ke laut.
Kalau yang sudah tua agak ada merah-merahnya ini.
Ya, maksud saya begini, pasangan 02 ini kan merepresentasikan keberlanjutan yang sebut saja ya disponsori ya.
Itu harus dilakukan dari sejak hari.
Karena memang harus ada registrasi dari pihak, dari teman-teman.
Ya, misalnya tercemar oleh droplet dan sebagainya, dan dikonsumsi oleh si hewan itu, maka bisa saja.
Karena jaraknya tidak terlalu jauh dengan Jakarta ya.
Dia balik lagi. James, thank you banyak ya James for your time ya.
Jadi lebih kecil begitu ya.
Kalau Immanuel klubnya apa kira kira?
Perasaan-perasaan seperti cemas, panic attack, depresi, dan bahkan rasa putus asa.
Seperti tadi yang kita sebutkan memang paling banyak menyebabkan kematian gitu ya.
Meminimalisir risiko itu. Nah, kalau melihat trennya beberapa waktu belakangan, beberapa tahun belakang,
Baik itu yang dia offline maupun dia juga online gitu kan.
Kalau you bisa pegang timnya bagus, organisasi senang.
Ada ruang ketemu dan ada ruang dialog terlebih dahulu.
Selain mengintimidasi korban, para pelaku juga merusak kaca depan mobilnya.
Fokus program Nawacita adalah membangun desa energi berdikari Pertamina.
Dengan produksi sampah plastik secara global yang diperkirakan akan meningkat tiga kali lipat pada tahun 2060.
Untuk jatuhin yang lain. Ya. Fungsinya.
Lebih dari 70% dari mereka merasa kelelahan.
Ya gue bilang ya udahlah jalanin aja.
Jadi Anda bisa menjamin sebagai salah satu orang terdekatnya Pak Prabowo.
Kemudian ada irisan yang tadi kami jelaskan.
Terus habis itu aku harus ke rumah sakit.
Karena kita tahu trenggiling kan punya fungsi yang sangat penting bagi ekosistem ya.
Jadi itu sudah sangat membantu untuk mengurangi pandemi.
Kualitas buyernya itu. Nah, bukti bahwa.
Pengelola pekerja tambak udang menyebut.
Ini sempat dipergunakan oleh warga menjadi tempat makan.
Ceritain sedikit nih, awal mulanya untuk membangun bisnis donat ini tuh apa? Inspirasi dari mana?
Yang menabrak Selvi Amelia Nuraini.
Menumpuknya penduduk di satu pulau menyebabkan ketimpangan antara penduduk Pulau Jawa dan di luar Pulau Jawa.
Saya bisa kemudian memegang pintu Ka'bah dan mendoakan Pak Prabowo supaya jadi presiden itu luar biasa menurut saya.
Karena 1% juga bisa menyebabkan kematian orang yang memang dengan komorbid atau dengan daya tahan tubuh yang sangat rendah.
Tapi kalau normal biasa ya kita biasa isi ada iwan, ayam, sama kekian.
Untuk sekarang kan memang dolar lagi tinggi-tingginya, tapi kan kalau emas kan memang selain nanti mungkin bisa jadi perhiasan atau logam mulia.
Itu sangat penting banget karena ada kaitannya antara senyawa,
Rumah hunian sementara bagi mereka juga akan kita lakukan ke sana.
Vietnam. Timor Leste bisa harus diatasi, begitu juga Hong Kong, hanya hitung-hitungan tinggal berapa banyak gol yang bisa diambil.
Mulai dari jenis ikan air tawar dan ikan air laut.
Dan saat ini sudah bisa menulari kepada manusia ke manusia.
Nilai tukar maupun dari sisi inflasi.
Ternyata ya salah satu keengganan.
Sehingga tadi beberapa sektor yang cukup sensitif ya, seperti misalnya sektor properti, pembiayaan tentu juga akan berpengaruh.
Itu sudah dua ambil nafas Tuhan ke hidung.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut.
Kami itu ada kurang lebih 2000 RT.
Yang kedua di pasar saham sendiri.
Program pensiun dini dimulai pada 19 Mei hingga 2021.
Dan mereka bergerak ke seluruh dunia mencari pasar yang potensi.
Maka setiap hari sebenarnya polusi di Jakarta itu buruk.
Dengan melakukan operasi pasar atau apa pun.
Harus banyak masalah, Bu, siap-siap.
Koko udah pernah main sama keduanya soalnya nih ya?
Inacraft atau International Handicraft Trade Fair 2022 merupakan pameran kerajinan yang menjadi wadah untuk memasarkan produk para pengrajin ekraf lokal.
Pawai budaya kali ini bertema Alek Batonjong.
Nah, seperti itulah.
56 kayak tadi.
Yaitu ketika dalam situasi darurat ditemukan anak dengan suhu tubuh di atas 37,5.
Ada perkedel kentang, perkedel jagung, ada juga telur dadar dan sate-satean.
Nah, sekarang saya harus ke sana ya, Mas, nyebrang.
Dan yang saya suka ternyata aftertaste-nya setelah kita telan.
Terus dijaga oleh Bank Indonesia.

Ada juga beasiswa riset itu dari profesor dari sebuah universitas yang biasanya itu bidangnya IT atau teknik seperti itu.
Ada kegiatan festival Mahakam.
Kemudian untuk halal bihalal sendiri adalah tradisi yang ada di Indonesia pasca Lebaran Idul Fitri tiba.
Baik, baik. Terima kasih banyak atas informasinya dan perbincangannya.
Jadi kita di tingkatan pertama saja.
Kemandirian dan sosialisasi dengan teman dan lingkungan.
Ya kalau kita ke hutan tidak boleh pakai alas kaki itu.
Universitas atau di sekolah-sekolah itu.
Yang lahir dari proses yang ternodai dengan penyimpangan, Adapun pasangan Anies Muhaimin meraih 40.971.906 suara.
Kira-kira apalagi ya alasan pelanggan suka makan di warteg?
Jadi kalau yang serius-serius udah di sekolah, nah di Taman Baca Kampung Buku ini yang senang-senangnya gitu.
Dan beberapa tanda telah ada di tingkat akar rumput bahwa pesan ramah lingkungan telah terealisasi.
Jadi enjoy ya, asik, rame, gitu. Sekaligus ibadah.
Bervariasi dan kadang juga.
Tapi tidak sepenuhnya gitu.
Kalau di Australia belajar apa?
Cara menjaga kesehatan jantung basic aja sih setahunya gitu, dengan olahraga teratur dan juga tidur yang cukup.
Artinya mendapat sanksi administratif.
Craquelin siap, saatnya memulai proses pembuatan adonan susnya.
Terutama terkait dengan kebijakan suku bunga The Fed Amerika Serikat.
Telah terjadi intolerable flows.
Kemudian masuk ke dalam mimbar yang tertutup kain.
Sehingga sangat menentukan hasil yang didapatkan petambak udang.
Yang bertahan juga ya Shopee, Tokopedia, Lazada dan sebagainya yang memang itu menunjukkan inovasi dan bersaing yang cukup bagus gitu kan.
Kita doakan yang terbaik buat Garuda Muda.
Udah lu sekarang ini baru tahun kedua.
Rumah yang berandanya ia sulap menjadi perpustakaan ini.
Untuk jalan keluar atau solusi dari permasalahan.
Misalnya saksi harus ada dua.
Tapi itu mereka yakinin kita sih, kayak Rivaldo ngomong ke gue kayak.
Buat pecinta gorengan, ingat asupan per hari harus dijaga.
Jika ingin melakukan diversifikasi investasi ya, Mbak.
Ya. Soalnya emang kalau gue lihat cara mainnya Dandi, Dandi tuh emang ini ya ngebuka ruang buat temen-temennya bagus ya. Buka ruang.
Yang kedua kader-kader partai.
Atau hanya misalnya dinas perpustakaan saja yang peka terhadap budaya literasi ini.
Pergerakan orang tetap terjadi di mana-mana.
Meski sudah diperbolehkan tidak mengenakan masker,
Mengemudi mobil purwarupa dengan posisi badan tidur tentu bukan hal yang mudah.
Nah, jadi apa ya, terus orangnya disiplin. Maksudnya bukan on the court doang, off the court juga.
Jangan lupa ambil foto untuk kenang-kenangan di media sosial Anda.
Padahal kan persoalan mundasmu etik itu kan.
Ketujuh ialah sabilillah atau seseorang yang berjuang di jalan Allah.
Seperti sirloin steak seharga Rp30.000.
Kalau private kan jadi kayak lebih mahal gitu kayaknya ya.
Merupakan langkah yang tepat mengingat tadi ternyata data dari Bapak.
Serta vaksinasi dapat mengurangi resiko tertular.
Young Indonesian Muslim Student Association buat tahun ini.
Check in equilibrium, so they tend.
Sempet main DBL gak sih?
Karena mungkin terlalu sering olahraga, jadi kalau misalnya tengkurap mungkin kayak agak pegel sih pas bangunnya.
Terjebak dan sampai siang ini masih terus dilakukan pencarian, Yuda.
othi men harass kota benka tetapi tetapi serang ratu juga menumai target pel parapherohansian phases depan
Terkait kewajiban pelaksanaan upacara adat Rambu Solo.
Dengan kebutuhan mencapai 2 juta bahkan yang masih ada gap di sini ya Pak.
Otak remaja berkembang dalam keadaan konstan.
Berangsur turun dan rata-ratanya nanti akan sekitar Rp30.000 sampai Rp40.000 per kilogram.
Azas praduga tidak bersalah.
Dari hasil latihan day to day gitu ya.
Kemudian memang program sampai pada tingkat kelurahan dan RT.
Misalnya di koordinasi nasional.
Nah, ini yang dilakukan oleh Netanyahu.
Menjadi jalan bagi Dusun Bondan keluar dari kegelapan.
Hal-hal yang baik itu kan harus kita dorong. Kalau
Selain tiga wahana tadi, masih ada juga nih arena bermain sepatu roda. Balon air.
Ya, terjadinya kenaikan dan penurunan risiko, ya itu tidak selalu negatif sekali lagi ya.
Di hari ke-17 bulan Ramadan ini, Kalila dan Kairin menyerahkan infak melalui sistem drive-thru.
Orang nyebut biasanya rehabilitasi gitu loh.
Kita juga menyarankan agar para pelaku usaha ini demokratis.
Bayangkan jika populasi dan jenis lebah tidak cukup atau bahkan punah.
Pada minggu depan yang dirancang untuk melindungi pekerja gig ekonomi.